Kain tenun Bali saat ini tidak hanya digunakan untuk upacara adat dan masyarakat Bali saja.
Agar eksistensi terus terjaga, kain tenun Bali diterapkan dalam dunia fashion modern seperti baju, kemeja, serta gaun untuk berbagai kegiatan.
Kain tenun Bali yang terkenal yaitu kain tenun ikat yang biasa disebut endek dan kain tenun songket.
Tenun ikat Wisnumurti di Desa Keramas, Kabupaten Gianyar, Bali merupakan salah satu penghasil kain tenun Bali.
Nyoman Ludra, pemilik Wisnumurti ini, lebih dari 20 tahun membuat kain tenun endek dan songket hingga memasarkannya ke luar negeri.
Kain Wisnumurti memiliki ciri khas warna yang tajam pada kain dan pengembangan motif tanpa menghilangkan ciri khas Bali.
Kain tenun buatan Wisnumurti diterima pasar luar negeri karena terus melakukan inovasi dan mengikuti kebutuhan dunia fashion.
Setelah di memang khasnya Bali, kita modif dia.
Umpamanya ada burungnya, kita tambah lagi mungkin apa patran kita kasih.
Antara motif burung mesti adanya motif pepatran, itu kan motif Bali. Itu.
Itu kita gabungkan, selalu kita menggabungkan itu khas Balinya.
Karena kita cari kekuatan warna dan ketajamannya.
Memang dari motif dengan yang lain itu sudah beda kita.
Kita punya motif yang jauh lebih kelas.
Tenun kain Bali juga menggunakan pewarnaan alami sehingga dalam proses pembuatannya tidak mencemar lingkungan.
Salah satunya kain tenun Bali Tarum yang diproduksi di Desa Medahan, Kecamatan Blahbatuh, Gianyar, Bali.
Kain tenun tersebut menggunakan daun indigo, daun mangga, daun mahoni, daun secang, dan daun ketapang sebagai pewarna kain dan benang.
Andika, manajer kain Tarum Bali ketika tahun 1998, melakukan eksplorasi untuk menemukan daun-daun apa saja yang cocok untuk bahan pewarna alami tenun.
Pewarna sintetis sangat berbahaya karena menciptakan limbah ketika proses pewarnaan dilakukan.
Warna sintetis itu terlalu bahaya untuk lingkungan. Dan di samping itu terlalu banyak komplain dari warga dan juga pemerintah, khususnya Satpol.
Buangan celupan itu langsung ke sungai kan.
Nah, dari situ berpikir bagaimana caranya untuk merubah. Nah, pilihan salah satunya di warna alam.
Jadi kita eksplor dari 98 semua jenis tanaman sampai 2001 baru ketemu warnanya.
Dan memutuskan untuk membangun usaha ini di Tarum ini di sini.
Kain tarum saat ini banyak memenuhi permintaan dari berbagai negara.
Untuk rumah mode fashion kelas dunia dan artis mancanegara.
Selain pewarnaan alami, kain tarum menggunakan motif kontemporer sebagai ciri khas kain tenunnya.
Rumah Tenun Wisnumurti adalah salah satu pengrajin tenun binaan Bank Indonesia.
Sedangkan Andika Tarum merupakan alumni Wirausaha Bank Indonesia pada 2003.
Pembinaan usaha tenun seperti dilakukan dari pelatihan produksi, inovasi, hingga ke pemasaran agar bisa terus bersaing.
Membinanya mulai dari hulu hingga ke hilir.
Hulunya bagaimana? Yaitu kita memberikan pelatihan tentang bagaimana berproduksi yang baik.
Kemudian juga bagaimana juga teknik pewarnaan, kemudian juga bagaimana dengan alat-alat pertenunan.
Kemudian kita juga membantu untuk memasarkannya.
Sebelum memasarkan, kita juga membantu untuk mendesain.
Jadi kita buat ataupun kita berikan pelatihan terkait dengan desain-desain tenun ataupun kain yang layak untuk dipasarkan.
Tidak itu-itu terus gitu, tapi ada pengembangan-pengembangan di sana sininya.
Melalui industri tenun, Bank Indonesia tidak hanya mendorong ekonomi melalui usaha kecil dan menengah.
Tetapi juga turut melestarikan kain tenun tradisional Bali sebagai kekayaan milik Indonesia.